Aksi menyeret ibu-ibu ini terjadi ketika demo yang dilakukan buruh manufaktur di wilayah Cikande, Kabupaten Serang, Banten pada Selasa.
Hal ini bermula ketika massa buruh beraksi dengan duduk di depan gerbang perusahaan.
Karena menghalangi jalur keluar masuk, salah satu perwakilan perusahaan akhirnya berusaha menarik para pengunjuk rasa.
Peristiwa ini memicu emosi massa buruh.
Terjadi saling dorong dan adu mulut antara buruh dengan kuasa hukum perusahaan.
Aksi saling dorong baru mereda setelah petugas kepolisian yang berada di lokasi berusaha menenangkan kedua belah pihak.
Perwakilan buruh menjelaskan mereka sudah tidak bekerja dan hanya diberikan uang 1 juta rupiah.
Padahal menurut buruh, pengusaha wajib membayarkan uang pesangon atau uang penghargaan masa kerja dan uang penggantian hak sedikitnya 70 juta rupiah.
Sesuai lama masa kerja para buruh yang lebih dari 20 tahun.
Sebetulnya PHK itu sesuatu hal yang tidak diinginkan sebetulnya.
Tetapi apa namanya, ketika memang itu yang harus dilakukan, terpaksa harus dilakukan PHK itu, ya maka harus diberikan hak mereka kan begitu.
Kuasa hukum perusahaan menjelaskan bahwa para buruh justru mangkir dari tanggung jawab pekerjaan mereka selama 6 bulan.
Setelah mereka mengajukan permohonan itu, mereka tidak pernah masuk bekerja.
Jadi kita sudah memberikan surat peringatan dan panggilan secara tertulis, tapi mereka tidak datang.
Saat bipartit pertama kita sudah sampaikan bahwa permohonan mereka ditolak.
Perusahaan tetap mempekerjakan kembali dan menghimbau mereka untuk tetap bekerja.
Tapi mereka tetap tidak masuk bekerja.
Para buruh akan terus melakukan aksi hingga tuntutan mereka dipenuhi.
Mereka juga akan mencatatkan perselisihan ini ke Pengadilan Hubungan Industrial.